Dan perlu diketahui pula bahwa tadi pagi saya ketika melintasi kawasan Pancoran dari arah Cawang menuju arah Kuningan.
Begitu itu harus hati-hati karena ternyata ditutup jalannya yang di Pancoran itu.
Karena ada pembangunan flyover itu, jadi menyebabkan kendaraan-kendaraan dari arah Cawang menuju arah Kuningan harus berputar arah di kawasan Pancoran.
Jadi itu yang membuat kemacetan.
Dan di sini saya lihat di sini semua kendaraan juga akhirnya menuju ke arah sana.
Dan itu tentunya akan menyebabkan kemacetan yang luar biasa di kawasan tersebut.
Ya, pastinya harus diketahui dulu mana jalur alternatif gitu ya, tapi jangan sampai melanggar aturan lalu lintas.
Benar sekali. Dan ini seperti yang satu ini di Bandung, warga yang kurang berdisiplin di jalan raya mendapat teguran langsung melalui pengeras suara di simpang jalan.
Ya, karena cara ini cukup efektif menertibkan para pengguna jalan. Berikut liputannya.
Silakan sepeda motor juga berhenti di belakang garis. Sepeda motor, ya, terima kasih. Suara-suara.
Imbauan disiplin berlalu lintas ini terdengar di berbagai persimpangan jalan di Kota Bandung.
Persimpangan dengan lalu lintas padat seperti Simpang Pasteur, Pahlawan, dan Cihapit dilengkapi dengan kamera pemantau dan pengeras suara.
Semua yang terjadi di jalan dipantau petugas Area Traffic Control System atau ATCS.
Operator ATCS yang mendapati pelanggaran langsung memberi imbauan atau teguran.
Pelanggarannya bisa untuk roda dua, misalkan berhenti.
Melebihi batas stop line yang sudah ada, kemudian tidak menggunakan helm, berhenti pada zebra cross, sementara zebra cross fasilitas untuk penyeberang jalan.
Untuk kendaraan roda 4 juga biasanya seperti itu, melebihi stop line, kemudian juga berhenti pada ruang henti khusus.
Karpet merah yang sudah disediakan, sementara ruang henti khusus itu dipergunakan untuk sepeda motor.
ATCS Kota Bandung memiliki 10 operator yang bekerja mulai pukul 6 pagi hingga 7 malam.
Pada pagi dan sore hari, atau ketika lalu lintas sangat ramai, para operator harus berusaha keras agar para pengendara yang bandel mau mendengarkan imbauan.
Yang ngeyel-ngeyel ini memang harus sampai disebutkan detail-detailnya, sampai ke bajunya apa, sampai ke plat nomornya seperti apa, jenis sepeda motornya, mereknya apa, sampai harus segitunya.
Jadi memang harus sedikit menguras energi, suara kami harus sedikit dilantangkan, tapi tetap kita menggunakan norma sopan santun yang jelas.
Bapak yang berjaket coklat, Pak, mundur, Pak. Ada yang berputar balik, ada yang patuh sambil tertawa malu, tapi ada juga yang pura-pura tidak mendengar, lalu kabur.
Meskipun bentuknya hanya imbauan, tidak ada sanksi yang diberikan, namun hal ini cukup efektif membuat pengguna lalu lintas lebih patuh terhadap peraturan.
Meski tidak bisa dipungkiri, tetap saja pelanggaran itu terjadi.
Ada juga pengguna jalan yang mengapresiasi upaya ATCS menegakkan disiplin berlalu lintas ini.
Bagus, Pak. Yang biasanya semrawut di sini, biasa ke depan gitu, kan disuruh mundur, zebra cross harus kosong untuk pejalan kaki.
Kalau yang ada di luar apa itu marka ya harus putar balik gitu.
Saat ini terdapat 10 ATCS di Indonesia.
Selain memantau situasi jalan dengan kamera pemantau dan pengeras suara, ATCS juga memiliki akses untuk mengatur lampu lalu lintas.
Wilam Nasution, Bandung.